Kita ke informasi selanjutnya, sejumlah tokoh masyarakat, tokoh adat, dan pemerhati Teluk Tanah Merah Distrik Depare, Kabupaten Jayapura, Senin.
Yang meramai-ramai menyatakan menolak keberadaan kelompok bersenjata di tempat mereka.
Mereka menyatakan kasus penembakan oleh kelompok pimpinan Egianus Kogoya adalah dosa besar di hadapan Tuhan.
Sejumlah tokoh masyarakat di Teluk Tanah Merah menyampaikan keprihatinannya atas kasus penembakan yang dilakukan kelompok kriminal separatis bersenjata.
Di Distrik Yigi, Kabupaten Nduga terhadap pekerja jembatan.
Penembakan tersebut terjadi sehari sebelum perayaan Hari Ulang Tahun Kemerdekaan Papua Barat yang diperingati setiap tanggal 1 Desember.
Mengharapkan peristiwa yang terjadi di Unduga.
Kami harapkan supaya peristiwa itu jangan.
Terjadi buat saudara-saudara kita yang ada di sini.
Dan juga kepada seluruh warga masyarakat Papua yang ada.
Supaya Anda jangan dipolitisir, Anda jangan ditunggangi oleh sebuah kepentingan yang tidak sehat.
Dalam pernyataan sikap, sejumlah tokoh masyarakat ini menyatakan kasus penembakan oleh kelompok pimpinan Egianus Kogoya adalah dosa besar di hadapan Tuhan.
Hari ini kalau bukan kita,
Hari ini kalau bukan kita.
Siapa lagi?
Kita memperbaiki rumah kita.
Kita memperbaiki rumah kita.
Kita mengajak semua saudara-saudara kita di Papua.
Kita mengajak semua saudara-saudara kita di Papua.
Tanah sorga kita ini.
Tidak harus dipolitisir oleh kepentingan manusia.
Tidak di polisi.
Amos Nero Kepo menjelaskan melihat sejarah lahirnya Organisasi Perjuangan Kemerdekaan Papua.
di jawa barat pada tahun seribu sembilan ratus enam puluh satu
Salah satu tokoh penting Nicholas Jowe.
Yang berasal dari Teluk Tanah Merah.
Distrik Depapre, Kabupaten Jayapura.
Pertama kali mengibarkan bendera Bintang Kejora di Teluk Tanah Merah, Depapre.
Mungkin saya cerita secara gambaran umum.
Silakan nanti pemerintah bisa mengkaji itu kepada tokoh-tokoh lainnya.
Bahwa itu waktu Belanda terjadilah dualisme itu.
Dan transisi pemerintahan saat itulah tercetus politik itu.
Dan politik itu lahir diambil tokoh-tokoh dari sini.
Dipercayakan kepada Bapak Nicholas Yowe.
Akhirnya menciptakan politik, ideologi, bendera, dan lain sebagainya.
Akhirnya situasi itu diangkat menjadi suatu wacana di Papua.
Di mana semua orang demam politik.
Dan mereka mulai mengakui bahwa politik itu adalah milik orang Papua.
Penembakan terhadap puluhan pekerja jembatan PT Istaka Karya.
Yang tengah mengerjakan proyek jembatan di Kaliyal dan Aurak.
Terjadi tanggal 2 Desember lalu.
Dari penembakan tersebut, 17 pekerja ditemukan meninggal di kawasan Puncak Kabo.
Empat orang ditemukan selamat.
Dan 4 pekerja masih dinyatakan hilang.
Selain itu, kelompok kriminal separatis bersenjata juga menyerang pos TNI.
Yang mengakibatkan satu anggota TNI tewas.